Saudara, berbagai kemeriahan di bulan suci Ramadan.
Tengah dirasakan umat muslim di seluruh dunia.
Salah satunya Festival Lampion yang menerangi Riyadh, Arab Saudi.
Boulevard World merupakan taman bermain yang dihiasi gemerlap lampu berbentuk bulan hingga piramida.
Para pengunjung juga bisa menikmati sajian makanan dan menyaksikan tarian serta musik khas Timur Tengah.
Untuk masuk ke Festival Riyadh Season, pengunjung hanya perlu membayar setara dengan Rp125.000.